Sementara itu, Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD memastikan menjamin keamanan berkas perkara yang kini sedang ditangani oleh Kejaksaan.
Mahfud juga menyebut terdapat 25 tahanan berada dalam kondisi selamat.
Mahfud MD menyatakan tidak ada berkas perkara yang lenyap akibat kebakaran di Gedung Kejaksaan Agung yang terjadi pada Sabtu malam.
Pemerintah juga meminta masyarakat jangan berspekulasi terkait peristiwa kebakaran karena pihaknya menjamin transparansi dalam penyidikan kebakaran gedung Kejaksaan Agung maupun kasus lainnya yang saat ini ditangani oleh Kejagung.
Pemerintah tidak membuat dugaan yang mengaitkan dengan kasus-kasus tertentu karena itu sifatnya spekulatif.
Oleh sebab itu ditunggu saja prosesnya.
Karena pemerintah sekali lagi kita tegaskan transparan dalam hal ini.
Anda juga bisa mengawasi proses ini.
Tapi juga jangan berspekulasi bahwa ini terkait dengan kasus tertentu, kasus ini, kasus itu.